Kita beralih ke Jawa Timur, Ahmad Dhani kembali dijadwalkan menjalani persidangan kasus pencemaran nama baik di Pengadilan Negeri Surabaya.
Agenda sidang kali ini adalah pemeriksaan saksi-saksi.
Rencananya sidang hari ini akan menghadirkan dua saksi ahli, yakni saksi ahli bahasa dan juga saksi ahli pidana.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Pengadilan Negeri Surabaya, Jawa Timur.
Selamat sore Wida, apa yang kemudian menarik dari jalannya sidang lanjutan hari ini?
Siapa saja kemudian kalau disebutkan ada dua saksi ahli yang dihadirkan, siapa saja saksi ahli yang dihadirkan ini? Ya Eva, hal menarik pertama ini adalah dari sidang Ahmad Dhani adalah seperti biasa persidangan molor, kemudian yang kedua agendanya tidak sesuai jadwal. Jadi kalau biasanya sidang Ahmad Dhani ini dimulai pukul 10.00 waktu Indonesia Barat, namun kerap sekali molor hingga pukul 13 atau paling cepat pukul 11. Namun hari ini sesuai dengan persidangan kemarin hari Selasa
Kemarin di mana Ahmad Dhani memohon kepada majelis hakim untuk memundurkan setiap jadwalnya yang setiap Senin atau Kamis ini dimulai pukul 9 namun untuk atau pukul 10 namun dijadikan sekitar pukul 13.
Karena Ahmad Dhani meminta untuk dikasihani karena bila jadwal persidangannya ini selalu dimulai pukul 10 maka jam besuknya di setiap hari Selasa maupun Kamis ini jelas hilang.
Karena itulah pada hari Selasa kemarin Majelis Hakim mengabulkan permintaan Ahmad Dhani untuk setiap sidangnya setiap hari Selasa dan Kamis ini dimulai.
Pukul 13.00 waktu Indonesia Barat dengan persyaratan selalu dimulai tepat waktu.
Namun ternyata hari ini kembali molor. Ahmad Dhani sampai di Pengadilan Negeri Surabaya ini sekitar pukul 14.20 waktu Indonesia Barat dan langsung menuju ke ruang sidang Cakra, dan tak berselang lama sekitar 14.25 waktu Indonesia Barat ini sidang baru bisa dimulai.
Dan mengenai yang kedua, bahwa jadwal harusnya hari ini adalah mendatangkan saksi ahli, yakni saksi ahli pidana dan juga saksi ahli ITE, di mana ini sebenarnya harusnya sudah bisa didatangkan.
Kemarin hari Selasa namun tidak bisa hadir, dan ternyata hari ini untuk menutupi ini adalah mendatangkan dua saksi.
Nah, saksi yang dijadwalkan hadir hari ini adalah saksi Ferry. Ini adalah sosok yang juga ada di dalam vlog Ahmad Dhani yang dibuat di salah satu hotel di Surabaya.
Namun saksi Ferry ini yang juga dalam vlog ini menyatakan kata idiot ini ternyata menurut jaksa penuntut umum dihubungi beberapa kali secara patut namun tidak atau belum memberikan respon.
Di antaranya nomor.
Telepon selulernya ini tidak aktif, kemudian alamatnya yang diberikan ini juga ternyata waktu datang ke sana ini tidak ditemui adanya sosok Ferry ini.
Sehingga hingga saat ini Ferry belum hadir.
Hingga di akhir persidangan, jaksa penuntut umum meminta kepada majelis hakim dengan alasan sudah adanya beberapa kali pemanggilan secara patut untuk dibantu majelis hakim untuk menghadirkan sosok Ferry ini.
Yang sebenarnya ini diajukan oleh tim dari Ahmad Dhani.
Sementara saksi kedua.
Saksi kedua ini adalah saksi Irfan Yunus.
Ini merupakan karyawan hotel tempat lokasi Ahmad Dhani membuat vlog ini.
Yang menarik adalah Eva, di persidangan kali ini saksi Irfan Yunus ini mencabut beberapa poin di BAP-nya.
Di antaranya adalah mencabut kalimat tidak menyaksikan Ahmad Dhani menyatakan ada pendemo idiot.
Jadi ini dicabut.
Ini kalau nggak salah adalah poin 9, 10, dan 11 di BAP-nya.
Sementara atas pencabutan ini langsung saja menjadi poin penting ya dalam persidangan ini.
Beberapa respon diberikan oleh tim kuasa hukum maupun jaksa penuntut umum.
Di antaranya untuk tim kuasa hukum menyatakan dengan menurut kuasa hukum yang banyak saksi mencabut keterangan di BAP-nya.
Tim Ahmad Dhani ini akan mengadukan permasalahan ini ke Ketua DPR RI dan juga Mabes Polri.
Dua institusi ini diajukan oleh tim kuasa hukum untuk memantau dan juga mengawasi proses persidangan Ahmad Dhani ini.
Kemudian bagi tim jaksa penuntut umum dengan adanya pencabutan beberapa poin di BAP.
Ini yang diberi.
Dicabut oleh saksi yang hadir hari ini, karyawan hotel ini menyatakan tidak mempengaruhi substansi.
Karena mereka tetap berdasar dari keterangan ahli bahasa atau linguistik yang kemarin.
Dari masalah kasus pencemaran nama baik ini, yakni dari ucapan-ucapan Ahmad Dhani di dalam vlognya.
Ini harus dilihat mulai dari kata pertama hingga kata akhir atau keseluruhan kalimat.
Dipotong perkata perkata ataupun.
Jadi mereka tetap menyatakan bahwa tim kuasa hukum untuk dicabut oleh saksi kali ini tidak berpengaruh signifikan terhadap substansi.
Wida Subianto melaporkan.
Langsung dari Pengadilan Negeri Surabaya, Jawa Timur.